Inilah Ikhlas, seorang penyandang Down syndrome yang kini sudah berusia 21 tahun.
Ia terlahir dengan penyakit penyerta, penyakit jantung bawaan.
Meski begitu, Ikhlas tidak patah semangat dan rajin mencoba hal-hal baru.
Menurut dokter spesialis anak dan konsultan ahli Dr. Syarif Rohmi,
Penderita Down syndrome di Indonesia adalah satu dari 600 kelahiran hidup.
Kejadian Down syndrome cukup banyak sebetulnya.
Dikatakan di kepustakaan dari 10.000 ada 10 bayi dengan Down syndrome.
Kemudian di Indonesia berapa diperkirakan di Indonesia itu 1 dari 600 kelahiran hidup.
Orang tua Ikhlas Sri Hartani tergabung dalam komunitas Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome atau POTADS.
Ini memberikan akses bagi Ikhlas untuk mempelajari banyak hal.
Salah satunya keterampilan menjadi seorang barista.
Jadi waktu itu memang saya belum ikut apa-apa sebelum ikut POTADS itu ya hanya akademi sekolah aja gitu.
Nah, di situ kelihatan sih awalnya dia suka kayak ikut drum, main drum di online.
Oh, kamu kepengen musik, kita. Saya ke sini pengen belajar jimbe.
Udah datang ke sini, trial, ternyata kemudian pandemi.
Apa yang bisa kita lakukan di saat pandemi?
Akhirnya barista lah yang saya ikutin.
Tapi ternyata passionnya anaknya juga senang gitu.
Jadi walaupun kita di rumah, kita udah alatnya dikirim sama gurunya.
Kita belajar di rumah seminggu sekali.
Minat yang tinggi untuk menjadi seorang barista ia tunjukkan dalam proses belajar yang dilakukannya.
Berbekal ilmu meracik minuman yang diterima serta semangatnya.
Ia mampu membuat berbagai macam minuman.
Kopi susu gula aren, green tea, tea, dan mocha, hazelnut latte, dan caramel.
Terlahir dengan Down syndrome membuat orang tua Ikhlas sempat pesimis terhadap tumbuh kembang anaknya.
Namun, Sri sangat senang karena kini anaknya bisa tumbuh menjadi pribadi yang lebih baik.
Dan dapat berkegiatan seperti orang lain pada umumnya.
Tapi juga untuk kegiatan hari-hari dia.
Udah bisa untuk mandiri.
Yang penting intinya saya sih anak itu sudah bisa mandiri.
Baik dari di rumah mandi sendiri, berpakaian ataupun toilet training juga udah aman buat saya gitu.
Itu hari-harinya dia seperti itu.
Di samping sekolah, dan dia juga saat ini magang seminggu 3 kali.
Selain belajar meracik minuman, Ikhlas juga belajar hal-hal lain saat berinteraksi dengan temannya.
Ini membuat dirinya semakin berkembang saat bersosialisasi dengan orang lain.
Ia juga membantu anggota-anggota yang baru.

Ikhlas itu adalah anak yang boleh kita bilang sudah sangat kooperatif.
Artinya di orang banyak dia sudah tidak lagi malu-malu.
Dia percaya diri, kemudian juga bagus juga komunikasinya.
Ketika ditanya, dia mampu menjawab dengan baik, dengan cara sopan juga.
Jadi sejauh ini dia sudah sangat mandiri.
Bahkan dia jadi andalan kami ketika kami buka bazar.
Di beberapa tempat gitu kan, bazar offline itu Ikhlas tuh sudah sangat diandalkan untuk bisa memperkuat tim barista.
Dengan usaha keras yang dilakukannya,
Ikhlas terpilih sebagai peserta magang di salah satu hotel bintang 5 yang ada di Jakarta.
Ikhlas adalah contoh penyandang Down syndrome yang masih bisa terus berkarya.
Dan menyebarkan manfaat bagi masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.